Semarak suasana 17-an mulai terlihat di sepanjang Jalan Keramat Raya Senen, Jakarta Pusat, Kamis siang.
Para pedagang musiman bendera serta pernak-pernik khas 17-an seperti lampion hingga balon mulai menjamur di kawasan ini.
Pernak-pernik khas perayaan kemerdekaan ini dijual dari harga Rp20.000 hingga Rp300.000, tergantung jenis barang.
Para pedagang berharap lapak jualan yang berada di trotoar tak diusir serta omset penjualannya bisa meningkat.
Hari 160 tadi.
Suasana serupa juga terlihat di Jalan Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten.
Pada Kamis sore, para pedagang bendera menggelar lapak di trotoar untuk menjual dagangannya.
Harganya pun bervariasi.
Untuk bendera dijual mulai dari Rp50.000 hingga Rp100.000.
Sedangkan background merah putih bergambar burung Garuda dijual Rp200.000 per 4 meter.
Meski baru 5 hari membuka lapak, pedagang yang datang dari Garut dan Bogor, Jawa Barat ini mengaku
Bisa meraup omset 300 hingga 800.
Ribu rupiah per hari.
Tradisi menghias rumah serta kampung untuk menyambut hari kemerdekaan juga membuat warga mulai membeli pernak-pernik kemerdekaan.
Menjelang Agustus meriahkan.
Kita kan gimana, bapak kita, nenek moyang kita berjuangnya pakai nyawa taruhannya.
Cuman kita cuma mengibarkan bendera, menghormatin yang dulu itu.
Tak hanya pedagang bendera,
Pedagang bambu pun ketiban rezeki.
Tohirin, salah satu pedagang bambu asal Banyumas, Jawa Tengah ini mengaku bisa menjual 300 hingga 350 batang bambu.
Untuk tiang bendera dalam sehari, meski tak seramai pada tahun sebelum pandemi.
Ya 400 ya kadang-kadang 600.
Kalau belum COVID, sekarang agak turun lumayan lah.
Dalam sehari, Tohirin melayani 10 hingga 20 pembeli baik kayu maupun bambu.
Bisa mendapatkan keuntungan berlipat pada saat jelang hari kemerdekaan.
Ia pun berencana untuk menambah stok bambu lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.